Karena Putri bentar lagi bakal jadi saudara gue.
Mas, kursi rodanya saya taruh sini ya.
Nanti kalau butuh jalan-jalan tinggal panggil saya aja.
Makasih ya, Sus.
Kamu gak apa-apa kan?
Kenapa pakai kursi roda?
Jangan bikin aku khawatir deh.
Udah, saya udah gak apa-apa.
Ya, tapi kamu nggak boleh.
Saya mau ketemu pangeran.
Kamu gak sadar?
Kalau proyek ini.
Bisa aja jebakannya Pak Remon untuk aku.
Lalu kalau benar ini benar jebakan.
Apa yang kamu lakuin untuk aku?
Pangeran Batu.
Kenapa kamu jadi kayak gini sih?
Kamu pasti baik-baik aja kok.
Ibu rasa udah cukup.
Kamu balik ya ke ruang perawatan.
Kamu juga harus balik ke ruang IGD, sayang.
Putri, dengerin ibu.
Kalau papa pernah nyakitin hati ibu.
Dan itu gak mengurangi rasa sayang aku terhadap Putri, Bu.
Aku akan selalu melindungi Putri, Bu.
Dan aku gak akan biarin siapa pun nyakitin Putri termasuk papa.
Karena aku akan selalu ngelindungin Putri.
Pangeran, sorry banget ya kalau gue harus ngebahas ini lagi.
Gue tuh udah kenal Om Alex dari lama banget.
Bahkan dulu gue deket banget sama Om Alex.
Dan gue tahu sifat dia kayak gimana.
Dan gue gak mau kalau misalnya Putri bakal dihina terus sama Om Alex.
Karena Putri bentar lagi bakal jadi saudara gue.
Gue gak heran kenapa Mel dulu bisa posesif sama pangeran.
Ternyata kalau dia udah sayang sama orang.
Rasa sayang yang dia kasih gak tanggung-tanggung.
Kayak ke gue sama ke ibu sekarang.